Sakitnya, udah, sono. Bang, Jahitannya udah kering. Sono. Sono, sono. Bener nih. Sono. Mang! Mang! Ya Allah. Loh, nggak jualan Mang Ojo? Ya jualan sih, tapi bukannya telat.
Semalam ada acara ya? Dengar-dengar nggak ada yang datang, Mang. Betul, Mang. Kalau saya sih emang dinas malam, jadi nggak bisa datang. Iya.
Datangnya pada tidak kompak. Sepertinya ada koordinatornya. Ah, mau aja bisa aja. Betul. Maaf. Ya, permisi aja. Mari, mari, mari. Jadi semuanya 19.
Dicatat aja dulu, Pak Haji.
Disatuin sama yang kemarin.
Pan besok Sabtu saya gajian.
Pasti aneh bayar, Pak Haji.
Kagak bisa. Kemarin alasan lu nggak berdompet.
Begitu amat sih, Pak Haji.
Kayak nggak kenal kita aja.
Pan baru 3 hari, Pak Haji.
Mau 3 hari, mau setahun.
Iya, Pak Haji.
Sama Pak Haji Sulam.
Udah 4 bulan nih.
Dia kagak pernah nagih.
Ini baru kata. Ah, elah.
Ditambah 19.000.
Pak Haji udah ngalah kayak gitu.
Sudah sono, ngutang lu sama Sulam.
Gua jual yang cash.
Ya apa, Bu?
Sardennya ada, Pak Haji?
Ada, ada. Mau berapa?
Siapa ya Pak Haji?
Siapa lagi kalau bukan Haji Sulam?
Haji Sulam. Dia.
Emang baik kali.
Terutama sama anak kecil.
Orang dia kagak punya anak, mandul.
Lain kali nyaut dulu baru datang.
Jangan bikin orang kesel. Ngerti, Mang?
Maaf Ji, tadi teh Mamang lagi ngelamun.
Ngelamun apa sih? Mau pulang kampung lagi?
Ya enggak sih, Mamang lagi mikirin soal tadi malam.
Orang-orang yang pada nggak dateng.
Ah, udah deh, gak usah dipikirin lagi tuh.
Eh, yang penting kita berbuat baik sama orang.
Iya sih, Ji.
Orang tuh mau berbuat baik sama kita, itu alhamdulillah.
Kalau nggak mau, itu urusan dia sama Allah.
Nah, iya, Mama juga berpikiran begitu, Ji.
Tapi yang Mamang masih penasaran, siapa yang jadi biang keladinya, Ji?
Kok malah di sini? Bukannya istirahat di dalam aja.
Hari ini kan masih belum kerja kan?
Gunain buat istirahat.
Dikasih tahu kok malah senyum-senyum. Ayo masuk di dalam deh.
Yaelah Mpok, kesannya Robin tuh kena penyakit kanker atau liver.
Luka Robi itu udah kering, Pok.
Ini juga mau telepon orang kantor.
Insya Allah besok Robi masuk kantor.
Rob, bukannya apa-apa.
Mpok khawatir sama muka lu. Ntar banyak gerak robek lagi.
di belakang bang
Ya. Siap, Ji. Jangan pelit.
Abang mau ke mana? Eh, Rob, lu nungguin warung dulu ya.
Mak lagi kurang sehat.
Mak kenapa, Mak? Hah? Kenapa?
Sedih bener, Bang.
Makanannya kebuang-buang ya?
Dia marah-marah tahu.
Dia bilang.
Di luar kan masih banyak orang yang kelaparan.
Emang seharusnya semalam nih.
Kita bagiin tuh fakir miskin.
Cuman kan mak tahu sendiri.
Badan kita capek, udah gitu pikiran juga capek.
Ya udah, Mak.
Biar nanti Robi yang beresin semuanya.
Sekalian Robi juga minta maaf.
Untuk bawa makanan makanan itu semua ke orang orang yang butuh.
Yaudah, emak masuk aja ke dalam ya.
Gak bakalan lagi jadi temennya setan.
Aku temennya setan.
Kata Jakaria, Mubazir kan temannya setan.
Berarti yang membuat makanan mubazir juga.
Temennya setan dong.
Nanti biar Robi yang beresin.
Iya, masuk.
Eh, ini Bu.
Makanan yang tadi malam.
Jadi mubazir semuanya.
Soalnya tidak ada yang hadir.
Padahal Mang Ojo teh sudah mengundang ke semua orang.
Tapi yang hadir cuma Ustadz Jakaria.
Lagi gak enak badan.
Hati-hati, Bu, omongan ibu-ibu sama juga doa.
A.
Kasian ya, banyak makanan yang kebuang.
Jadi mubajir dah.
Kenapa lu pada kesianin?
Emang dia itu udah pantes digituin.
Tahu nggak lu?
Kagak pakai tapi-tapian.
Kampung kita ini juara satu.
Kampung yang paling bersih sekelurahan.
Itu berkat RW kita yang sekarang.
Kagak tahu dapat bisikan dari mana.

Pakai menyodok.
RW yang sekarang nih.
Ya pakai syukuran, Le.
Dia pikir kali warganya tuh.
Disebarin makan demen.
Warga jadi kagak demen sama dia.
Jadi RW segala.
Tukang bubur ya tukang bubur aja.
Ane udah merasa kagak punya muka lagi, Bang Haji.
Yang bikin kesal lagi, Bang Haji.
Tuh barang yang ane utangin.
Dirampas, diambil lagi.
Utang lu berapa sih?
Kagak banyak sih, Bang Haji. Cuma.
Kagak, jangan Bang Haji.
Ane masih punya usul nih. Bagaimana?
Pada saat ada pengajian, Bang Haji.